Rafa, aduh, aduh.
Alhamdulillah dia perginya ke sono.
Aduh, Rafa, sebenarnya itu gimana sih ceritanya?
Kenapa kamu sampai dikejar-kejar sama hantu debus, ha?
Aku nggak tahu, Tante.
Tapi hantu debus itu nungguin aku terus.
Dari habis nonton pertunjukan.
Sampai sekarang ngangguin aku terus.
Waduh, kalau kamu habis nonton terus digangguin.
Berarti Zara juga dong. Taqwim.
Dan niscaya sungguh telah aku ciptakan manusia.
Dengan sebaik-baiknya bentuk.
Oleh sebab itu, seharusnya kita tidak boleh takut.
Rafa, coba sebutkan.
Makhluk-makhluk Allah yang lainnya selain manusia.
Dipanggil Pak Ustadz tuh.
Kok kamu kelihatannya ngantuk sekali, Rafa?
Rafa nggak bisa tidur semalam.
Ya sudah, kamu cuci muka dulu.
Dan ambil wudhu di belakang sana ya.
Anak-anak, kita lanjutkan lagi pengajiannya ya.
Numpang-numpang di rumah orang.

Mau cari air di mana ya?
Kok bisa nyasar ke sini sih?
Kayak ada api.
Tangin aku ada hantu.
Kayak ada suara.
Tolong, ada hantu, tolong.
Itu suaranya.
Kayak ada suara orang teriak-teriak minta tolong.
Kamu kenapa ada di sini, ha?
Ada hantu rebus Tante Messi.
Hantu debus.
Apa sih antu debus?
Itu tante.
Jangan kabur duluan.
Aduh, kebiasaannya anak.
Kayak Zara juga nih anak.
Alhamdulillah dia perginya ke sono.
Sebenarnya itu gimana sih ceritanya?
Kenapa kamu sampai dikejar-kejar sama hantu debus, ha?
Aku nggak tahu, Tante.
Tapi hantu debus itu.
Nungguin aku terus.
Dari habis nonton pertunjukan.
Gangguin aku terus.
Kalau kamu habis nonton terus digangguin.
Berarti Zara juga dong.
Kayaknya sih anak lain nggak digangguin, Tante.
Aku doang yang diganggu.
Oh ya udah deh.
Biar nggak digangguin hantu debus itu.
Tante di sini kok.
Tuh, mendingan kita pulang aja yuk. Ayo.
Yaudah, iya bener.
Mendingan tante nyelamatin kamu dulu.
Supaya kamu gak dikejar lagi sama hantu debus.
Tante antar kamu ke rumah ya.
Ya udah, ayo.
Eh, jangan lewat situ.
Cepet ya. Aduh, aduh, aduh.
tuk tuk eh eh eh
Ibu Ranti! Ibu Ranti!
Hobah, Ibu Ranti.
Ibu Ranti, buka pintu.
Nggak ada bel apa nih?
Suaranya biduanita orkes dorong tak ka dieu deui.
Ngapain sih dia ke sini?
Jenong, jenong.
Hei, aduh, lama amat sini.
Ih, gedor-gedor pintu rumah saya lagi.
Disangka rumah ini kreditan.
Ibu Ranti buka dong. Aduh.
Jangan lama-lama buka pintunya.
Kayaknya nggak puas deh disemprot sama saya.
Hayang deui jigana.
Tunggu ya Rafa ya, tunggu sama.
Aduh, hampir aja.
Ini teh muka saya main ketak ketok ketak ketok aja.
Ya habis tuh mukanya kayak ukiran sih, belok-belok.
Maaf deh, Bu Ranti, Bu Ranti.
Gawat darurat, gawat darurat.
Aduh, kita tuh tadi.
Aduh, kita tuh tadi.
Happening banget ya.
Cepetan bawa masuk.
Mendingan Rafanya masukin ke dalam dulu.
Masukin, masuk, masuk.
masukin di dalam perut juga gak apa apa
Masukin dalam perut.
Ini kenapa anak saya bisa ada sama Bu Messi?
Ini kenapa bisa barengan?
Karena Rafa itu tadi dikejar sama yang namanya hantu.
Itu ada hantu itu.
Ayo takut, tapi takut.
Bu Endang.
Debusnya hilang.
Aduh, ya sama Rafanya juga hilang.
Aduh, Bu Endang.
Aduh, gimana dong ini, Bu Endang?
Sama Bu Messi ini gimana?
Kita kasih tahu Ibu Ranti ya.
Nah, gimana ngasih taunya?
Saya takut, Bu Messi.
ya udah tapi nggak apa apa
Kita pasang badan aja deh.
Gak mau deh.
Pasang badan.
Badan saya gede banget.
Paling depan.
ah enak aja
RT.

Makan siang diomelin.
Makan malam saya omelin juga.
Kadang-kadang lagi mandi juga saya omelin.
Bu Ranti, Bu Ranti.
Tidak ada gunanya menangis yang sudah lewat.
Pokoknya kita cari sama-sama nanti ya.
Rafa, kamu di mana sayang?
Ini berdua datang.
Messi ada apa?
Gara-gara kami apa?
Gara-gara kalian, Rafa jadi hilang.
Hei, udah dong, Ibu.
Ini kan gayanya juga capek. Ah, oh.
Sudah, sudah, sudah, sudah.
Sekarang juga kita harus cari Rafa sampai ketemu ya.
Biar si dapet.
Rafa itu ketempelan hantu debus.
Karena itu Bu Messi dan Bu Endang minta bantuan saya untuk merukiah Rafa.
Jadi Rafa mau dirukiah?
Saya itu udah biasa, Bu, merukiah orang yang ketempelan makhluk seperti Rafa.
Biasanya berhasil kok.
Seperti waktu saya merukiah ponakannya Bu Endang ya.
Tapi sepertinya makhluk yang mengganggu Rafa itu kuat sekali.
Sampai saja kalah.
Dia malah berhasil membawa Rafa.
Tidak berhasil merukiah Rafa.
Malah Rafa dibawa sama makhluk itu.
Maksudnya Rafa anak saya teh bener-bener ketempelan sama.
Sama hantu debus.
Saya kan udah pernah ngasih tahu Ibu Ranti kalau si Rafa itu lagi dikejar-kejar ya kan.
Tapi Ibu Rantinya nggak percaya.
Ya iyalah, siapa juga yang mau percaya sama Bu Messi.
Bu Messi teh kalau ngomong suka dilebih-lebihin, lebay, tau nggak?
Ini bener kok yang minta tolong itu Bu Messi sama saya.
Terus saya bawa ke tempat Nyai Vera buat ruqyah si Rafa.
Beneran kok Bu Ranti, Bu Ranti jangan marah ya.
Hei Bu Endang, makanya kalau mau ngapa-ngapain teh pamit dulu, izin dulu.
Apalagi Rafa teh anak saya, bukan anak Bu Endang.
Sekarang Bu Endang sama Bu Messi harus tanggung jawab.
Cari anak saya sampai ketemu.
Aduh, tuh kan. Yang ya gimana ya, kita tanggung jawab sih ya.
Kalau enggak, kalian berdua saya mau telan hidup-hidup.
Aduh, berasa mau ditelen.
Ih, Pak Rete, pedes atuh kalau pakai sambal mah, ntar saya sakit perut.
Aduh, aduh, Bu Ranti jangan mau. Aduh, Bu Ranti jangan mau makan Ibu Endang dong.
Bu Messi akan saya telan glegek.
Gimana sih Pak Rete?
Emang saya yang ketempelan? Pak RT kumaha?